Di Kota Ambon, Maluku, seorang anak berkebutuhan khusus dilaporkan warga ke pihak terkait karena diduga ditelantarkan.
Pihak kakak angkat sang anak pun membantah dugaan penelantaran anak.
Petugas gabungan mendatangi sebuah indekos di kawasan Gunung Malintang, Desa Batu Merah, Kota Ambon, Sabtu pagi.
Petugas menemukan seorang anak berusia 11 tahun di dalam kamar indekos dalam kondisi tidak terurus.
Anak berkebutuhan khusus ini diketahui sudah berada di indekos sekitar 5 bulan.
Kemudian laporannya bahwa memang anak itu sudah ditinggal di situ sekitar 5 bulan, sudah 5 bulan lah.
Katong datanglah tadi jam 8 tadi. Sampai di sana pintu pun terkunci.
Jadi sempat beta lihat lewat jendela, oh anaknya ada lagi duduk di situ.
Kemudian beta hubungi teman-teman Babinsa untuk sama-sama buka pintu.
Katong datangi di rumah dan memang benar anak.
Itu ada di dalam. Dan setelah katong ketemu, kondisinya memang sangat memprihatinkan.
Polisi, dinas sosial, serta pendamping perlindungan perempuan dan anak datang.
Usai mendapatkan laporan warga terkait dugaan penelantaran anak.
Meski demikian, Iswanto Hendrawan selaku kakak angkat membantah dugaan penelantaran.
Dirinya mengurus anak tersebut saat orang tuanya yang mengangkat anak meninggal dunia.
Iswanto juga kerap bertemu adik angkatnya meski tinggal terpisah di rumah mertuanya.
Bapa meninggal, sebelum meninggal itu su ambil dia, karena kan bapa sakit-sakit.
Tahun kemarin. Pas mama meninggal itu beta su ambil dia.
Tapi pas karena itu waktu dibawa pas di sini, karena beta seng mau taruh dia terlalu jauh.
Kemarin kita tarling dengan orang di sini, kita puasa yang biasa. Kita bawa makanan.
Sekali, karena kan beta siang kan juga ojek tuh.
Polisi masih mendalami kasus dugaan penelantaran anak.
Saat ini, sang anak dirawat di rumah salah seorang warga untuk sementara waktu.